Kita itu akan mengambil keputusan penting buat bangsa ini.
Udah jelas lah ya pasti arahnya ke mana tadi pas di dalam.
Itu kan berarti hak angket udah siap digulirkan.
Ini kapan sih pastinya akan dibawa lah ke misalnya sampai ke Bamus ini?
Kita itu akan mengambil keputusan penting buat bangsa ini.
Ajarkan kalau kemudian mau mengambil keputusan yang penting buat bangsa ini.
Kemungkinan-kemungkinan dan sebagainya dan sebagainya dan sebagainya.
PDI Perjuangan sedang dalam tahap itu.
Makanya pertemuan tadi menarik buat kita dan tadi saya minta izin untuk kita sampaikan pada Sekjen.
Partai bisa mendengar percakapan kita.
Ide-idenya, pertimbangan-pertimbangan kan tadi bagus tuh.
Apa ada yang secara runut bisa menjelaskan pada kami semua?
Potensi pelanggaran undang-undang yang.
Kalau tidak salah ada 6 atau 7 undang-undang lah, kira-kira seperti itu.
Nah, itu akan menjadi modal penting buat kita.
Kalau cuma teriak, teriak, teriak, angket, angket, angket, tapi tidak ada persiapan apa-apa.
Lalu kita kalah dengan argumentasi hukumnya bagaimana?
Konstitusionalnya bagaimana? Kan nggak boleh.
Bang, tapi kalau komunikasi internal PDIP gimana, Bang?
Ini mungkin ada arahan khusus kah dari Mbak Puan, kan mengingat mungkin selama ini belum keluar lagi ya Mbak Puan.
Di tengah-tengah isu yang hak angket ini mungkin?
Sebenarnya kan saya datang kemari perintah fraksi.
Saya mendengar pernyataan-pernyataan dan gagasan-gagasan pemikiran pemerintah tadi kan perintah fraksi.
Tadi sudah saya sampaikan, saya lagi di Bogor.
Ketika waktu saya di Bandung, Sekjen perintahkan, ya saya datang.
Untuk komunikasi dengan fraksi-fraksi seperti PKS, PKB atau Nasdem sendiri seperti apa ya?
Secara informal pasti terjadi lah.
Lantai sekian PDI Perjuangan, sekian Golkar.
Di belakang kita bisa ngopi bareng dan sebagainya.
Tapi secara kepartaian, ya itu partai dong.
Sedikit menyambung, berarti kalau itu tadi perintah fraksi artinya Mbak Puan tidak seperti yang diberitakan.
Mbak Puan sebagai Ketua DPR tidak pernah menutup mata terhadap apa pun.
Dia harus mencermati segala sesuatunya.